Edward, kamu gak ke rumah Febri?
Kayaknya Om Akum kurang suka sama Edward.
Kalau Edward main sama Febri.
Emang kamu suka gangguin Febri?
Emang saya tahu ini salah.
Tapi saya melakukan ini demi untuk melindungi Entut.
Saya harus melakukan ini.
Tinggal seminggu lagi.
Cuman Idan lagi kurang enak badan.
Sebaiknya kamu ke dokter.
Jangan sampai kamu sakit.
Kan kamu tuh lagi banyak urusan.
Nanti kamu bisa dikejar-kejar si Asep sama si Tatang.
Kalau ngobrol kan emang harus deket.
Kalau ngobrol jauh-jauh.
Edward itu juga anaknya baik.
Edward itu anak laki-laki.
Kamu anak perempuan.
Anak perempuan itu udah bagus.
Kau terlalu dekat dengan anak laki-laki.
Zaman bapak dulu.
Anak perempuan, anak perempuan.
Emang ada di kampung Ciraos?
Anak perempuan yang seusia Febri.
Febri gak mau main sama Debbie.
Gak mau main sama Jennifer?
Dia cuma butuh teman ngobrol.
Eh, sama temen cowoknya.
Jangan sama kamu atau sama neneknya.
Kenapa cemberut begitu?
Kamu gak ke rumah Febri?
Kayaknya Om Akum kurang suka sama Edward.

iya gue mau main sama febri
Edward teh gak pernah goda godain Febri.
Kalau si Febrinya mah gak apa-apa.
Tapi umakum.
Gak tahu kenapa Umakum tiba-tiba gak suka sama Edward.
Oh, mungkin Om Akum takut kamu pacaran sama Febri.
Kamu gak pacaran?
Kan?
Apaan sih, Nek?
Edward tuh sama Febri cuma temen, gak lebih.
Dulu, Pa.
Tapi besok papa disuruh bu guru ke sekolahan.
Pasti bu guru mau ngasih pujian buat papa sayang.
Karena PR yang Jeniper kerjain jawabannya benar semua.
Tapi kelihatannya bu guru kesal, Pak.
Kesel kenapa tuh sayang?
Gak tahu, Pak. Jeniper nggak tanya.
Debbie, kok TV-nya gelap ya?
Kacamata, Pa.
Pak, mulai besok dan seterusnya.
Debbie harus bawa makanan dari rumah.
Buat siapa? Guru kamu?
Bukan, Pa. Tapi buat Debbie.
Debbie udah nggak boleh jajan.
Berarti mulai besok Papa harus bangun lebih pagi atuh.
Ya tuh, Pak, ada-ada aja guru Debbie.
Yuk.
saya t bingung pah
saya t bingung pah
Saya kan masih muda.
Terus nanti kalau saya udah nikah, udah punya anak.
Mendidik anak gak ada bukunya, sob.
Begitupun bagaimana caranya menjadi orang tua yang baik, gak ada bukunya.
Ada anak yang sukses karena dididik keras.
Ada yang sukses karena dididik lembut.
Ada juga anak yang sukses karena nggak dididik sama sekali.
Menurut Kang Koswara, mana yang lebih baik?
Kalau saya cara lembut ataupun kasar.
Yang penting bagaimana kita melakukannya.
Cinta itu kalau kita mengungkapkannya dengan keras.
Tetap terasa. Udah kamu jalanin aja, nikmati perjalanannya.
Sekarang kamu galau.
Tahun kemudian, tahu-tahu anak kamu udah dewasa.
tidak ada yang bisa dihukum
Sob.
Saya mau nyoba kerjasama sama bank.
Kamu tahu nggak gimana caranya?
Ya, kalau saya mah nggak tahu, Kang.
Dia pasti tahu.
Saya udah ngobrol, Pak Sekdes nggak tahu.
Emak teh lagi gak ada di rumah.
Di jalan sama temen-temennya.
Wah, alhamdulillah kalau gitu ya.
Berarti Maeros sudah gak mengurung diri di rumah.
Udah gak kesepian lagi ya tuh.
Sekarang emak teh udah mulai ceria.
Soalnya ada temen.
Syukur kalau begitu deh.
Oh iya, Ciyoyo mau dibuatin minum apa?
Gak usah, gak usah repot-repot.
Ciyoyo teh ada perlu sama emak.
Enggak sih sebenarnya.
Malah Cece mau ngobrol sama Dede.
Cuman kok Cece gak tega ya.
Emangnya teh ada apa, Ce?
Deh, Cece dengar Pak Kemet ngelarang kamu berhubungan sama Sobri ya?
Dede juga sepertinya teh mau dijodohin emak.
Mungkin hubungan Dede sama Asobri teh.
Emang harus berakhir, Ce.
Terus kamu terima dijodohin sama laki laki itu?
Kalau memaksa, Dede harus terima, Ce.
Aduh, cinta itu harus diperjuangkan.
Gak boleh putus asa kamu.
Harus tetap berjuang demi cinta.
Tapi gimana caranya, Ci?
Aduh, gimana ya?
Kamu inget gak waktu kemarin Cece cerita soal pernikahan Cece sama Kang Tisna?
Maksudnya Cece teh kawin lari? Tapi Ce.
Cucu emang tahu.
Kemarin itu Cece ngelarang kamu buat kawin lari.
Tapi Cece tuh gak tega kalau ngelihat kamu sama Sobri tuh berpisah.
Hanya karena keegoisan orang tua.
Kalau misalnya kamu sama Sobri nggak bertindak cepat.
Bisa-bisa kamu keburu dinikahin sama laki-laki itu.
Si Sobri juga bisa-bisa keburu dinikahin sama perempuan lain.
Kalau udah kejadiannya begitu.
Kalian itu bisa menyesal seumur hidup menikah sama orang yang kalian gak cintai.
Tapi kenapa Ci Yoyo teh mau bantuin Dede?
Cece jujur sama kamu ya.
Sebenarnya Pak Kemet itu mau ngejodohin Sobri sama Entut.